Lalu memang terus terang sempat agak slowing down, sempat agak waktu peak naik banget, lagi galang dana full.
Tapi kemudian ya agak ada saturasi lah, ada kejenuhan, mungkin juga orang udah mulai ngerasa aduh ini pandemi nggak selesai-selesai.
Mungkin juga income turun gitu ya, jadi mungkin kemauan berdonasi juga turun. Kita sempat rasain itu juga.
Tapi sebenarnya yang bikin optimis ya sebenarnya tahun ini di Juli kemarin naik karena kasus naik lagi, itu muncul lagi gerakan-gerakan lain.
Jadi sebenarnya kita balik lagi ya, kalau ibarat otot solidaritas kita itu ototnya udah lumayan kuat sih sebenarnya.
Karena kita setiap banyak trigger eksternal, kita banyak banyak hal-hal yang membuat kita harus bersolidaritas, itu melatih kita.
Dan di internal juga, karena kita sebagai bangsa yang kolektif suka tolong-menolong gitu.